Kita ke informasi lain, pemerintah dan Otoritas Jasa Keuangan menyatakan kasus yang melanda asuransi Jiwasraya dan Asabri.
Tidak beresiko sistemik seperti yang disampaikan oleh BPK.
Alasannya, kedua kasus mencuat manakala kondisi makroekonomi yang sedang stabil dan disebut sistemik bila itu terjadi pada perbankan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan dalam melihat risiko sistemik, Komite Stabilitas Sektor Keuangan atau KSSK.
Menggunakan landasan Undang-Undang Pencegahan dan Penanganan Krisis PPKSK nomor 9 tahun 2016.
Di mana sistem keuangan yang gagal menjalankan fungsi dan perannya secara efektif dan efisien dengan gejala.
Memburuknya indikator ekonomi dan lembaga jasa keuangan.
Sehingga spesifik resiko sistemik ditujukan kepada bank.
Bank sistemik dengan klasifikasi ukuran aset, modal dan kewajibannya, luas jaringannya, kompleksitas transaksi bank itu dan keterkaitan dengan sektor keuangan lainnya.
KSSK di dalam melihat risiko sistemik yang dianggap mampu memicu krisis sistem keuangan.
Kami selalu menggunakan landasan apa yang ada di dalam Undang-Undang PPKSK.
Yaitu Undang-Undang Pencegahan dan Penanganan Krisis Sistem Keuangan.
Di dalam Undang-Undang PPKSK, yaitu Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2016 ini.
Didefinisikan bahwa krisis sistem keuangan adalah kondisi sistem keuangan yang gagal menjalankan fungsi dan peranannya secara efektif dan efisien.
Tadi sistem keuangan yang gagal menjalankan fungsi dan peranannya secara efektif dan efisien.

Kalau ini.
Ini intuisinya kalau size-nya besar, ya otomatis itu kemungkinan bisa menimbulkan dampak itu.
Dan itu kalau dampak interconnectedness-nya itu apa?
Dampak apa istilahnya mewabah.
Dampak penularannya itu merambah ke mana-mana sehingga yang kena dampak itu banyak.
Itu potensi bisa menimbulkan sistemik.
Tapi sekali lagi dalam perundang-undangan kita yang telah memuat tentang sistem itu hanya kalau itu kasus di perbaikan.